Berikutnya, Saudara, tim gabungan melakukan penggerebekan pabrik obat ilegal di tiga gudang di kawasan industri Candi, Semarang, Jawa Tengah.
Dalam penggerebekan ditemukan jutaan butir pil terlarang, daftar G, bahan baku obat, dan alat-alat produksi.
Polisi menyebut gudang yang digunakan tidak berizin dan pemilik gudang tidak mengetahui tempatnya digunakan untuk pabrik obat terlarang.